Ayo Rena di dalam dulu ya.
Papa udah manggil dirinya papa lagi.
Ada apa, Pak?
Kapan kamu ada waktu?
Papa perlu bicara sama kamu.
Setelah itu mungkin saya bisa.
Kita bicara di kantor ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aku habis.
Papa rasa Andin masih.
Tapi dia takut.
Jujur mah aku juga.
Aku juga sama, aku juga takut.
Waktu pertama kali aku tahu.
Al menikahi Andin.
Karena dendam. Aku tuh.
Aku tuh merinding loh, Ma.
Keselamatan dan jiwa anak kita.
Al itu pengusaha.
Dia mengeluarkan uang 1 M aja, 1 miliar.
Kayak gak ada artinya.
Menyiksa Andin dengan berbagai cara.
Aku mau mama tahu, aku tuh khawatir sekali waktu itu.
Makanya aku bawa dia pulang.
Anak itu, Ma.
Sudah menderita berkali-kali.
Aku gak mau dia menderita lebih lama lagi.
Dia patut bahagia, Ma.
Itu anak baik. Sampai.
Detik ini aku nggak.
Ya, Pak. Waktu itu Mama udah menjerumuskan Andin ke dalam hukuman yang tidak seharusnya dia pikul.
Ya Tuhan, andai Papa tahu Elsa adalah pelaku sebenarnya.
Dan aku sudah melindungi Elsa selama ini.
Papa pasti akan sangat marah dan membenci aku.
Kiki mau minta izin keluar 2 jam aja, Bu.
Boleh ndak? Soalnya Kiki tadi diajakin sama mamanya Mas Randy, Bu.
Mau ketemu mamanya Randy.
Tapi kamu selesaikan pekerjaan rumah dulu ya. Beres-beresnya kelar, selesai, baru boleh pergi.
Iya, Bu, pasti, Bu. Makasih ya, Bu.
Udah. Salam buat ibunya Randy.
Iya, Bu. Permisi.
Kaki cilik oma ini.
Iya dong, Oma. Mama sama Oma cantik juga.
Oh, ya ampun.
Jadi aku harus jadi cantik.
Oh iya deh, kamu memang sudah cantik, sayang. Eh, udah sarapan belum?
Udah dong sama Ancus.
Mir, karena nanti siang Kiki izin, sorry ya, jadi kamu gak usah ikut ya, di rumah aja.
Ngeliat Rena dong.
Makanya aduh, nggak apa-apa kan sudah ada sama Al sama saya ya. Dan nanti kan Andin juga datang.
Nanti aku tunjukin fotonya.
Apa ya, kamu beres-beres ya.
Si Kiki ada acara.
Iya, betul, nanti ada mama lihat kamu.
Aku mau tunggu di mobil aja ya.
Ya, oke. Tunggu mobil ya. Tunggu, tunggu.
Ini juga apa? Tunggu mobil dulu ya.
Saya mau ke kamar Al juga.
Mama mau panggil papa dulu supaya cepetan ya.
Udah, tunggu di mobil ya.
Mama ikut ya ke sekolah Rena. Mama mau lihat cooking class Rena.
Gak usah lah, Ma. Mama di rumah aja.
Lagian kan udah ada Andin yang nemenin.
Tapi mama mau lihat cooking class Rena.
Dan mama mau ketemu sama Andin.
Sudah lama gak ketemu sama Andin. Please.
Kalau mama ketemu Andin, gue khawatir Andin bicara soal pembunuhan Roy.
Gue takut mama gak kuat terima kenyataan ini.
Lebih bahaya lagi kalau mama temuin Andin diam diam tanpa sepengetahuan gue.
Yaudah, yaudah, mama ikut ya.
Mama udah siap-siap?
Cantik banget mau jadi koki.
Rena, Rena tunggu di dalam mobil dulu ya.
Mau ke toilet sebentar.
Ya, tolong jagain Rena bentar ya.
Tapi jangan ditutup pintunya, dibuka dikit.
Gua kagak ngerti nyalain mobil soalnya.
Ayo Rena di dalam dulu ya.
Ya, tasnya sebentar.
Pagi Bu Rosa.